Pemerintah Singapura kembali mengumumkan penerapan pembatasan ketat berlaku pada Minggu 16 Mei.
Kebijakan berlaku hingga 13 Juni mendatang.
Hingga 18 Mei terdapat 60 ribu kasus, 31 orang meninggal.
Adapun angka kesembuhannya mencapai 60.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Singapura, Suryo Pratomo, mengungkapkan pengetatan pergerakan orang.
Dan penerapan sistem komunikasi pemerintah yang baik merupakan salah satu kunci bagaimana Singapura menangani COVID-19.
Apa yang lalu dilakukan oleh pemerintah Singapura?
Nah, kembali pemerintah Singapura sejak awal mereka mempunyai sistem komunikasi yang sangat baik.
Selalu memberitahukan kondisi yang sedang dihadapi Singapura.
Setiap bulan kepada masyarakat, tim multi ministry task force itu sangat efektif memberikan komunikasi.
Nah, yang sekarang sedang dilakukan oleh Singapura adalah karena jumlahnya cukup besar.
Dari 0 menjadi 149 ini bagi Singapura jumlah sangat besar.
Yang dilakukan, diupayakan adalah bagaimana mengurangi pergerakan orang.
Karena sekali lagi.
Virusnya tidak berpindah, tetapi karena pergerakan orang itu yang menyebabkan virus itu kemudian berpindah.
Ya, Singapura sempat sukses membendung penyebaran virus corona.
Namun kini negara itu kembali menghadapi ancaman wabah ketika terjadi lonjakan penyebaran COVID-19 dan juga mutasi virus yang baru.
Untuk mencegah penyebaran, pemerintah Singapura kembali memberlakukan pembatasan ketat.
Bagaimana pemberlakuan pembatasan di Singapura saat ini dan apa yang bisa kita pelajari dari penanganan pandemi?
Saya akan coba tanyakan dan juga diskusikan langsung dengan Pak Suryo Pratomo atau akrab yang kita sapa.
Mas Tommy, Duta Besar luar biasa dan juga berkuasa penuh Republik Indonesia untuk Singapura.
Selamat malam Mas Tommy, apa kabar?
Mas Tommy, langsung saja kita mau tahu seperti apa kondisi di Singapura ya, karena ada pengetatan yang kembali.
dari yang anda lihat bagaimana sebetulnya pengetatan yang dilakukan oleh pemerintah singapura
Anda lihat bagaimana sebetulnya pengetatan yang dilakukan oleh pemerintah Singapura.
Saat ini jika kemudian dibandingkan dengan pengetatan yang pernah dilakukan sebelumnya?
Jadi yang dilakukan pemerintah Singapura saat ini adalah setelah 10 bulan nyaris tidak ada kasus di Singapura.
Sekarang sejak 8 Mei ada 149 kasus dan klaster itu ada di Changi dan di Rumah Sakit Tan Tock Seng.
Ini yang kemudian mereka merasa kaget karena nomor satu.
ini yang kemudian mereka merasa kaget karena nomor satu test on liner itu sudah divaksin
Tetapi masih bisa tertular.
Dan yang kedua adalah jumlahnya cukup banyak.
Dan ini adalah varian dari B1617 dari India.
Yang diketahui penularannya sangat cepat sekali.
Karena itu dilakukan langkah-langkah untuk berjaga-jaga.
Karena kebetulan tanggal 3 Juni yang akan datang, Singapura akan menyelenggarakan Shangri-La Dialogue para menteri luar negeri dari banyak negara.
Termasuk Perdana Menteri Jepang Suga akan hadir.
Karena itu selama 2 minggu ke depan diharapkan penurunan kasus.
Dan salah satu yang dilakukan adalah meminta masyarakat untuk tidak keluar rumah, tetap tinggal di rumah.
Melakukan seminimum mungkin untuk keluar dari rumah karena itu ada pembatasan.
Orang hanya boleh pergi berdua, kalau keluar bertemu hanya dua.

Orang diminta untuk bekerja dari rumah, anak-anak sekolah juga diminta untuk.

Dan semua restoran ditutup, tidak boleh makan di tempat, hanya boleh take away atau kemudian pakai online.
Itu saja yang dilakukan oleh Singapura sekarang ini, Rena. Oke.
Jika dibandingkan pengetatan yang pernah dilakukan sebelumnya, sebetulnya lebih ketat yang mana, Mas Tommy?
Apakah yang saat ini atau kemudian yang beberapa waktu yang lalu?
Jadi kalau kita lihat Singapura itu menerapkan sirkuit.
Breaker atau lockdown versi Singapura itu pada bulan.

Kegiatan yang dilarang ketika itu mulai dari pertemuan, makan di restoran,
Kemudian berbelanja di retail shop, berolahraga, ke gym, berenang, kemudian bioskop, termasuk juga kegiatan beribadah.
Sekarang ini hanya dua yang dilarang, yaitu di restoran dan pergi atau olahraga di ruang tertutup seperti di gym.
Selebihnya boleh, tetapi dengan jumlah yang sangat minimum.
Tetapi sekali lagi Perdana Menteri maupun para menteri meminta masyarakat kalau tidak ada keperluan lebih baik tinggal di rumah.
Karena sekali lagi virus B1617 ini sangat menular dan kemarin ditemukan ada anak usia 2 tahun juga tertular.
Sehingga kemudian diminta untuk kita semua melakukan pergerakan sehingga diharapkan penularannya bisa ditekan.
Harapannya akhir bulan ini kasus ini akan bisa menurun dan kalau itu terjadi berarti Singapura dianggap sukses untuk mengendalikan.
Yang kedua yang dilakukan Singapura sekarang ini adalah vaksinasi diharapkan bisa dibagi atau didistribusikan kepada seluruh masyarakat.
Karena itu mereka yang masih dalam urutan untuk suntikan kedua diminta untuk ditunda suntikan kedua, diutamakan supaya semua orang mendapatkan suntikan pertama.
Sehingga diharapkan pada bulan akhir Agustus itu 4,6 juta rakyat Singapura sudah mendapatkan suntikan pertama, dan itu bagian dari untuk berjaga-jaga.
Karena pengalaman selama ini ternyata vaksinasi memang tidak membuat orang kebal untuk tidak tertular, tetapi dengan vaksinasi orang menjadi tingkat rasa sakitnya bisa dikurangi sangat kecil dan kemudian angka kematian juga tidak ada.
Ini yang kemudian pembelajaran mengapa Singapura sekarang mengejar agar semua orang bisa mendapatkan setidaknya suntikan pertama.
Setelah itu Agustus diharapkan.
Secara bertahap suntikan kedua diterima oleh masyarakat yang baru atau dalam urutan untuk mendapatkan vaksinasi.
Oke, menarik Pak Dubes kalau kita bicara sempat sukses membendung penyebaran virus corona.
Kita tahu Singapura sempat berhasil untuk itu sampai kemudian ada penambahan kasus lagi.
Meskipun kalau dari jumlah dikomparasi dengan yang terjadi di Indonesia cukup relatif tidak begitu besar ya, Pak Dubes.
Tapi mungkin untuk standar pemerintah Singapura itu sudah harus dilakukan.
Dari evaluasi dari pemerintah di sana, apa yang membuat jebolnya begitu atau masuknya varian baru virus corona ke Singapura B1617 ini?
Apa yang kemudian, apakah ini lewat pekerja kah atau seperti apa sampai kemudian ini bisa masuk kembali ke Singapura?
Ya, memang sekarang sedang dilakukan penelitian.
Para ahli epidemiologi sedang melakukan pelacakan.
Tetapi mereka itu tetap masih belum tahu apa penyebabnya.
Kemungkinan adalah ketika petugas imigrasi yang kebetulan ada di frontliner itu ketika menerima atau memeriksa paspor itu terjadi penularan.
Dan kemudian menyebar itu ketika petugas itu kembali ke rumahnya sehingga 8 orang anak dan ayah serta istrinya tertular.
Yang belum diketahui adalah yang di rumah.
Sakit Tan Tock Seng, mengapa kemudian ada suster bisa tertular.
Padahal di lantai itu dikatakan semua sudah dilakukan pemeriksaan.
Tidak ada orang yang terinfeksi sehingga kemudian sempat membuat kaget.
Dan itu yang dilakukan klaster rumah sakit Tongseng itu satu floor sempat ditutup dan semua orang dilakukan karantina, diperiksa.
Dan itulah yang sekarang diupayakan.
Bagaimana mereka bisa berada di dalam karantina sampai selesai 21 hari dan setelah itu diharapkan hasilnya negatif.
Mas Tommy, kalau saat ini seperti apa aktivitas masyarakat di sana, khususnya para WNI ya?
Karena di tengah pengetatan seperti ini, yang monitoring yang dilakukan KBRI kita di sana bagaimana terhadap para WNI yang ada di Singapura?
Mas. Termasuk juga kabarnya ada sekitar 30 WNI yang terpapar positif.
Virus corona itu bagaimana kondisinya?
Sekarang boleh dikatakan masyarakat di sini kan memang patuh ya.
Jadi kalau pemerintahnya mengatakan tinggal di rumah, mereka tinggal di rumah.
Jadi kalau kita melihat orang di jalan, kemudian misalnya di Orchard Road, relatif jauh lebih sepi di tempat-tempat.
Orang hanya datang pergi sebentar untuk membeli makanan di supermarket, setelah itu mereka pulang.
Warga negara Indonesia sendiri, kita tahu orang Indonesia itu kalau di luar negeri sangat disiplin.
WNI di Singapura juga sangat disiplin.
Kami dari KBRI mengingatkan dan bahkan melalui sosial media mengingatkan untuk tetap berhati-hati.
Menggunakan masker, jangan keluar rumah kalau tidak perlu.
Dan sejauh ini memang boleh dikatakan tidak ada kasus yang menimpa berkaitan dengan.
16 17.
Dari warga Indonesia, alhamdulillah.
Dan pun ada mereka positif ketika datang dari Indonesia diperiksa positif.
Tetapi mereka sudah menjalani isolasi.
Jadi 30 orang yang diisolasi itu adalah mereka datang dari Indonesia dan diperiksa positif.
Dan harus menjalani karantina 21 hari.
Mudah-mudahan tentu para WNI kita juga di sana sehat semuanya.
Mas Tommy, dari selain soal kepatuhan ya dari masyarakat Singapura yang kemudian bisa kita contoh bersama.
Belajar dari Singapura begitu dalam hal penanganan pandemi.
Kalau dari sisi kebijakan atau bentuk penanganan pandemi COVID-19.
Menurut Anda apa yang kemudian perlu kita petik, kita pelajari dari Singapura berkaitan dengan penanganan pandemi di Indonesia?
Misalnya karena kita juga saat ini tengah mengantisipasi adanya gelombang kedua mungkin.
Atau masuknya varian baru karena juga sudah masuk, sudah ditemukan.
Apa yang bisa kita pelajari dari Singapura, Pak Dubes?
Yang pertama adalah multi.
Ministry Task Force itu bekerja sangat kompak.
Mereka 9 orang itu menjadi sebuah tim.
Di bawah mereka ada tim yang melakukan pengkajian dan kemudian melakukan riset dan segala macam.
Semua kebijakan itu dirumuskan secara matang, dikomunikasikan secara baik, dan diaplikasikan tidak mendadak.
Kemarin tanggal 16 dinyatakan masyarakat diminta untuk tidak melakukan kegiatan di luar rumah.
Tidak boleh makan di restoran.
Itu sudah diumumkan sejak tanggal 12.
Jadi ada waktu bagi masyarakat, bagi pekerja di restoran untuk memang mereka akan menghadapi situasi yang sangat berbeda.
Di mana mereka tidak boleh melakukan kegiatan dan restoran boleh dikatakan tidak ada pengunjungnya.
Dan kemudian pemerintah mengevaluasi betul apa yang kemudian menjadi kesulitan.
Masyarakat. Misalnya, sekarang ada pertanyaan dari masyarakat.
Ini ekonomi Singapura sedang mulai tumbuh sangat baik.
Apa akibatnya ketika kemudian selama satu bulan ini dilakukan pembatasan yang sangat ketat.
Nah, Menteri Keuangan mengatakan bahwa ya ini adalah sebuah resiko yang harus kita hadapi karena keselamatan warga itu menjadi sesuatu yang sangat penting.
Kita harapkan kalau masyarakat semua patuh dan kita sama-sama menjaga.
untuk tidak banyak kesulitan
terima kasih itri
pergian, maka 2 minggu yang akan datang kita harapkan kasusnya sudah menurun.
Dengan itu kita bisa melakukan kegiatan.
Jadi hal-hal seperti itu sangat rasional disampaikan kepada masyarakat. Masyarakatnya sendiri pun sangat patuh mengikuti apa yang sudah menjadi kebijakan pemerintah.
Karena mereka menyadari bahwa kedisiplinan dan tanggung jawab dari warga adalah salah satu kunci keberhasilan dari negara itu dalam penanganan COVID-19.
Oke, Mas Tommy, terakhir, artinya Mas Tommy sendiri melihat di sana cukup dalam pengetatan ini berdampak terhadap ekonomi Singapura.
Karena kita tahu juga di sana mengedepankan sektor jasa misalnya.
Sangat, karena tetapi kan Singapura di kuartal pertama mereka memperkirakan akan tetap mengalami kontraksi.
Ternyata bisa tumbuh positif. Dan sekali lagi kegiatan-kegiatan sebetulnya kemarin sudah cukup menggeliat.
Penjualan untuk perumahan misalnya sudah meningkat dan industri manufacturing juga sudah mulai bergerak.
Sehingga kembali lagi satu bulan ini adalah sebuah harga yang harus dibayar.
Karena Menteri menyampaikan sejak awal diingatkan bahwa kondisi COVID-19 ini sangat dinamis.
Dan kita tidak bisa berpikir linear. Jadi setiap saat kita akan melakukan adjustment.
Tapi yang paling utama adalah bagaimana kesehatan masyarakat yang paling utama dan paling penting.
Sekali lagi dengan kesehatan yang baik, dengan confidence dari masyarakat bahwa pengendalian itu telah dilakukan dengan baik.
Maka ekonomi akan bergerak. Jadi cara berpikirnya itu betul-betul terstruktur.
Tidak piecemeal dan kemudian sepotong-sepotong, sehingga kemudian masyarakat pun tahu bahwa ini adalah.

Dan kalau semua orang memberikan kontribusi terbaik,
Maka negara itu akan bisa selamat.
Baik, terakhir Pak Dubes, ada imbauan bagi WNI kita di Singapura yang di masa pengetatan yang tengah dilaksanakan pada saat ini?
Sekali lagi kita beruntung berada di Singapura bahwa sistem komunikasi berjalan dengan baik.
Kita mempunyai cara lain walaupun tidak bertatap muka.
Dan saya meminta kepada seluruh
Warga untuk tetap disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Gunakan masker dan kemudian jangan bepergian kalau tidak penting.
Dan kalau bepergian jangan terlalu lama di luar, kembali ke rumah.
Kesehatan kita merupakan yang paling berharga saat ini.
Baik, jadi kunci komunikasi menjadi salah satu kunci penanganan pandemi di Singapura.
Dan mudah-mudahan situasi segera membaik dan juga WNI kita di sana sehat sehat terus.
Termasuk juga Pak Dubes sendiri.
Mas Tommy, mudah mudahan sehat selalu. Terima kasih banyak sudah bergabung di CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini.
Selamat malam, Mas Tommy.
Suryo Pratomo, Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh Republik Indonesia untuk Singapura.